Sementara itu, Hakim Pengadilan Negeri Tangerang menjatuhkan vonis hukuman 10 tahun penjara terhadap terdakwa kasus investasi bodong binary option atau Binomo Indra Kesuma alias Indra Kenz.
Selain itu, Indra Kenz juga harus membayar denda 5 miliar rupiah, subsidiar 10 bulan penjara.
Dalam sidang yang digelar secara virtual pada Senin sore, Majelis Hakim menilai pria asal Medan ini terbukti melakukan penyebaran berita bohong.
Dan menyesatkan dalam program investasi di aplikasi Binomo hingga menimbulkan kerugian para trader hingga puluhan miliar rupiah.
Ini lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum, yakni 15 tahun penjara dan denda 10 miliar rupiah.
Dalam pertimbangannya, hakim menyebut tindakan yang telah dilakukan para korban juga termasuk dalam tindak kejahatan perjudian karena ingin mendapatkan keuntungan yang lebih besar.
Oleh karena itu, seluruh aset yang disita menjadi milik negara karena termasuk dalam tindak kejahatan.
Menanggapi keputusan ini, kuasa hukum Indra Kenz menyatakan kliennya akan mengajukan banding.